Selamat datang ke Singapura.
Keliling Singapura menggunakan moda transportasi umum mungkin sudah biasa.
Tapi bagaimana kalau menggunakan Vespa?
Ya, kini wisatawan yang berkunjung ke Singapura bisa mencoba pengalaman seru seperti saya.
Perjalanan saya dan teman-teman dimulai dari capital Singapore.
Jajaran motor gandeng dengan cat warna-warni menyambut kami.
Laju motor membawa saya dan rombongan menyusuri jalanan besar Singapura.
Serta tempat-tempat ikonik seperti Kampung Glam, Tiong Bahru, dan Haji Lane.
Tour Vespa juga menawarkan pilihan tema bagi peserta.
Mulai dari kuliner hingga bangunan bersejarah, pokoknya sesuai dengan minat.
Keberadaan tur di jalanan kota.
Memang cukup nyentrik sehingga menarik perhatian pengendara dan pejalan kaki yang berlalu lalang.
Jadi siap-siap juga ya menjadi pusat perhatian.
Selain berkeliling kota, tur juga akan berhenti di beberapa tempat.
Jadi makin banyak kesempatan juga kok untuk selfie.
Tour is to bring all the tourists back after this pandemic.
This is a unique pearl which haven't been seen in the market at all.
So we'll be the one to start with this cycle.
Car. Hopefully every country.

Untuk menikmati tur, peserta dikenakan biaya sebesar 180 dolar Singapura atau sekitar Rp1.800.000.
Jangan lupa ya untuk melakukan reservasi jauh-jauh hari agar kebagian jadwal turnya.
Oke, ini bisa jadi cara terbaru buat Anda yang ingin jalan-jalan menikmati Singapura, yaitu dengan tur Vespa.
Lumayan lah ya, kurang lebih 1 jam muter-muter keliling.
Tapi kalau saran saya yang mau ikut tur ini, siapkan baju senyaman mungkin.
Karena memang cuacanya agak lumayan panas ya.
Tiffany Raitama, Forza Singapura.